Aku lagi males deh ngomongin soal papa sekarang. Yang aku butuhkan sekarang.
Adalah ketenangan. Oke, ya, sorry, sorry.
Sepertinya ketenangan itu aku bisa dapatkan di sini, Riz.
Aku boleh kan, Res, nginep di sini?
Brenda,
Aku rasa aku nggak bisa deh.
Kenapa nggak bisa sih, Res?
Aku ini kan bukan orang asing.
Kita kan teman satu kerjaan.
Iya, aku tahu.
Tapi kita bukan muhrim.
Dan itu penting sekali buat aku.
Masa kamu tega sih nyuruh aku tidur di jalanan?
Di mana rasa kemanusiaan kamu, Res?
Aku mau bantu kamu.
Tapi nggak dengan cara kamu nginep di rumah aku.
Tapi sekarang cuma ini satu-satunya jalan, Res.
Jangan ikut campur.
Kamu pikir aku mau dengar saran dari pegawai?
Rendah seperti kamu. Ya.
Kalau memang iya, besok kamu datang ke sini bawa Ferrari.
Bukan motor ojek sudah.
Dan kamu Brenda.
Kenapa belakangan ini kamu selalu buat papa kamu emosi?
Kamu mau Papa berbuat kasar sama kamu? Iya.
Brenda nggak peduli, Pak.
Lagian niatan papa tuh gak akan kesampaian deh.
Karena mulai sekarang, malam ini juga, detik ini juga, Brenda akan pergi dari sini.
Brenda, Papa belum selesai bicara.
Lihat hasil perbuatan kamu.
Papa tuh nggak bisa ngatur-ngatur.

berapa lama brenda
yuk les jalan les
udah jalan aja dulu
kenapa jadi begini sih
Mencintai aku.
Aku harus bagaimana sekarang?
Ya Allah, tolong berikan aku petunjuk.
Sekarang kamu mau ke mana?
Aku juga bingung, Res, mau ke mana.
Aku antar ke hotel atau tempat penginapan sementara gitu?
Oke, nggak apa-apa, Res.
Ampun, Res.

Aduh, nggak mungkin kan, Res, aku pulang ke rumah lagi.
Kamu nggak punya keluarga di Jakarta?
Aduh, Res, kamu tahu sendiri kan?
Aku tuh gedenya di LA.
Ya, setahu aku sih.
Di Jakarta aku nggak punya keluarga.
Ya cuma Papa satu-satunya keluarga yang kupunya, Res.
Res, kok kamu diam aja sih?
Terus aku gimana dong, Res?
Ya mau gimana lagi?
Boleh, tapi cuma buat malam ini aja ya.
Iya.
Makasih ya, Res. Iya.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Lindungilah aku dari fitnah, ya Allah.
Lindungilah aku dari segala macam hal-hal yang tidak baik, ya Allah.
Hanya kepadamu aku memohon.
Hanya kepadamu aku.
Menggantungkan segala hal dalam hidup ini, ya Allah.
Aku serahkan semuanya padamu.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.

Aku bikinin buat kamu.

Nggak diminum sih, sayang?
Nggak suka ya?
Bukan nggak suka sih, Mas.
Sikap Mas kok aneh banget.
Kalau Mas baik begini pasti.
Pasti akan melakukan hal yang buruk.